Badan Pengawas Obat dan Makanan akan segera melakukan uji klinik terhadap penggunaan obat ivermectin untuk pengobatan dan terapi pasien COVID-19 di Indonesia.
Selama uji klinik dilakukan, masyarakat bisa mendapatkan obat ivermectin dengan resep dokter agar penggunaannya sesuai protokol uji klinik yang ditentukan.
Hal ini disampaikan Kepala Badan Pengawasan Obat dan Makanan, Penny Lukito, dalam konferensi pers Senin siang.
Uji klinik akan dilaksanakan di 8 rumah sakit di Indonesia dengan metode acak kontrol selama 3 bulan.
Ivermectin akan diberikan pada pasien dengan gejala ringan dan sedang selama 5 hari, kemudian akan dilakukan pengamatan selama 28 hari.
Penny mengatakan jika masyarakat membutuhkan obat ini dan tidak dapat ikut dalam uji klinik, dokter bisa memberikan obat ini dengan memperhatikan penggunaan sesuai dengan maksud kami sesuai dengan.
Protokol uji klinik yang disetujui.
BPOM mengimbau masyarakat untuk tidak mengkonsumsi obat ivermectin secara bebas atau membelinya melalui platform online.
Sebagai bentuk dukungan terhadap uji klinik ivermectin, BUMN telah menyediakan produksi ivermectin sebanyak 4,5 juta obat.
Pertimbangan dari pemberian persetujuan untuk uji klinik oleh Badan POM disertai dengan adanya dukungan publikasi.
Meta-analisis dari beberapa hasil uji klinik yang sudah berjalan dengan metodologi yang sama yang dapat terpercaya, yaitu randomized control trial atau acak kontrol.
Samping itu juga sudah ditekankan pada data keamanan ivermectin untuk indikasi utama yang menunjukkan adanya toleransi yang baik sesuai dengan ketentuan tentunya apabila diberikan.
Serta adanya jaminan keselamatan peserta uji klinik karena ivermectin
Ini dapat digunakan bersama dengan obat standar COVID-19 lainnya.
Kita sudah menyiapkan produksi sebesar 4,5 juta.
Nah, ini kalau memang ternyata baik untuk kita semua, tentu produksi ini akan kita genjot.
Yang tidak lain, dengan kondisi yang sekarang sedang dilakukan oleh pemerintah, apalagi PPKM Mikro ini terus ditingkatkan.
Ya, tidak lain kita coba membantu.
Rakyat mendapat obat murah atau terapi murah yang nanti tentu diputuskan sejak uji klinis.